Terima kasih Anda masih bersama kami mematangkan persiapan jelang Asian Games 2018.
Tim nasional U23 bertolak menuju Singapura untuk melakoni laga uji coba melawan timnas U23 Singapura.
Terdapat muka-muka baru yang dipanggil Luis Mia, di antaranya ada Zulfiandi dan juga Rahmat Irianto.
Pagi. Timnas U23 akan melakoni laga uji coba melawan Timnas U23 Singapura sebagai persiapan mematangkan tim menghadapi Asian Games 2018.
Namun, skuad asuhan Luis Milla itu berangkat tanpa tiga pemain utama. Mereka adalah Evan Dimas, Hansamu Yama, serta Yabes Roni yang sedang mengalami cedera. Kita akan analisis dulu bagaimana kekuatan dari timnas Singapura, dan besok mungkin kita akan terapkan ke latihan apa yang harus.
Sementara itu, pelatih kepala Luis Milla memanggil muka-muka baru untuk mengisi posisi pemain yang cedera.
Di mana sebagian dari mereka pernah memperkuat timnas U19 seperti Rachmat Irianto, Zulfiandi, Ezra Walian,
Saddil Ramdani, Sahrian Abimanyu, serta Egy Maulana Vikri.
Pertandingan melawan timnas U23 Singapura akan berlangsung pada Rabu 21 Maret 2019.